Kalau mau jadi santri, jangan ragu-ragu.
Harus yakin dan ikhlas.
Hati juga harus mantap.
Masya Allah, ini sebetulnya ada apa sih?
Orang ini tadi ada di dalam mobil box saya bersama temannya.
Dia kabur ketabrak mobil ini.
Pak Ustadz, maaf. Saya mau cek keadaan di sana dulu ya.
Saya kemari kan mau ngenalin anak saya yang mau santri di mari nih, ya.
Sini salim dulu Pak Ustadz.
Jangan begitu salimnya.
Namanya Pak Ustadz Salim itu biar mantep jadi santrinya.
Cium tangan gitu.
Nah, begitu bener.
Udah, udah.
Baru datang aja kita tuh udah disambut dan kejadian yang gak enak.
Mama itu takut kalau Tommy di sini malah makin gak bener.
Lebih baik kita cari pesantren lain lagi aja.
Papa itu kenal dekat dengan Ustadz Imron, pemilik pesantren ini.
Papa percaya pesantren ini sangat cocok untuk anak kita.
Arif, apa kabarnya?
Alhamdulillah, alhamdulillah sehat.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Lama kita nggak jumpa ya.
Woi, jadi lu yang bikin gaduh di sini?
Lo ya yang semalam mau nabrak anak asuh gua.
Lu kira jalanan nenek moyang lo?
Oh, ngebut-ngebut sembarangan.
Udah, jangan.
Eh, berkata jujurlah.
Kalau benar, bersikaplah secara kesatria.
Siapa? Awas. Saya pegangin begini atuh.
Sebentar atuh, saya jelasin dulu ini teh.
Saya itu gak ada niat jahat.
Saya mah cuma kejebak doang di mobil box beras.
Gara-gara dikejar sama Satpol PP yang lagi kejar-kejar anak gelandangan sama anak jalanan.
Ini kenapa saya diperlakukan kayak gini?
Ini mah sama aja menzolimi ini mah.
Saya sama dia nih.
Satu box sama dia.
Faruk, bawa nih yang lain ini ke ruang pengobatan.
Ini mah sama saja saya didolimi ini mah.
Kita bicarakan di dalam.
Mari, mari, Pak.
على طعام.
Miskin. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun.
Pak Arief, Ibu, Emak.
Dia ini yang membantu saya.
Di pesantren ini.
Dia itu hafiz.
Dia itu penghafal Al-Quran.
Berapa ayat Al-Quran yang kamu hafal?
Alhamdulillah udah 29 juz. 29.
Seumuran ini sudah hafal Al-Quran.
Papa semakin yakin.
Menyuruh Tommy pesantren di sini.
Biar dididik menjadi santri yang baik.
Tuh anak sekecil itu.
Biar kecil-kecil gitu calon ahli surga tuh.
Lu gak mau jadi calon ahli surga?
Mau lah, Mak.
Apalagi di surga ada bisnis parkir.
Lu gulung kayak orang ada.
Saya jadwalnya mengantar Musa ke kelas.
Anggurin.
Insya Allah sebentar lagi ya.
Sebentar lagi ya.
Kalau dilihat-lihat dari penampilannya memang serem ya.
Tapi agak lucu juga ya gayanya.
Selengean gimana gitu.
Apalagi yang datang kemari sama emaknya, inget gak?
Tapi kalau saya mah kasihan sama yang ketabrak mobil.
Kita kirain kan dia meninggal ya.
Alhamdulillah untungnya enggak ya.
Pak Ustadz, saya dan istri insya Allah memang sudah punya niat.
Untuk menyerahkan Tommy anak kami.
Kepada Pak Ustadz.
kepada pak ustadz
Agar bisa dididik menjadi santri yang baik, Pak Ustadz.
Yang berguna bagi bangsa dan negara.
Ustadz, ada program santri kilat nggak?
Kalau ada, saya mau ikut yang kayak gitu aja.
Biar cepet kelarnya.
Bang Ustadz, kalau bisa sih santan petir.
Ya lebih cepat dari kilat, Mak.
Saya mah aneh sama kalian berdua tuh.
Jadi santri kilat.
Jadi santri terus kesamber kilat.
Mati sia.
Kalau mau jadi santri.
Hati juga harus mantap.
Mantap buat pulang.
Abah, Umi, makanan buat tamunya udah siap.
Wah, kayaknya Tommy bakal betah di sini nih.
Kenalkan, ini Fatin, putri kami.
Dan yang ini Yanti, dia mondok udah 3 tahun dari Jogja.
Dan yang satu ini.
Saya Lulu Nurhayati.
Lulu Nurhayati.
Pesantren ini namanya juga ada nurnya.
Semua perempuan di sini cantik-cantik kayak bidadari.
Pasti memang ini tempat yang dimaksud Wali Sinar.
Pak Ustadz, saya udah yakin, Pak Ustadz.
Mantap Pak Ustadz jadi santri di sini Pak Ustadz.
Kagak ada ragu lagi, Pak Ustadz.
Saya mau tobat Pak Ustadz sebelum mati Pak Ustadz.
Boleh Pak Ustadz ya?
Tapi boleh dong saya ikutan makan.
Lu mendingan cabut.
Lu cabut biar jatah makan kita mantap.